London. Dalam keluarga itu ada orang tua dan ketiga anak mereka, Michael, John, dan anak gadis yang tertua, Wendy. Dia adalah gadis penyayang dan selalu merawat adik-adiknya. Mereka mempunyai pengasuh untuk anak-anaknya. Pengasuh.
Ini adalah seekor anjing Newfoundland yang besar bernama Nana.
Aku berharap Peter Pan akan datang ke sini.
Keesokan harinya pada saat malam, Tuan dan Nyonya Darling akan pergi ke sebuah pesta.
John, Michael, Wendy, kami akan pergi ya.
Semua anak turun dan ibu memeluk mereka.
Anak-anak kembali ke tempat tidurnya lalu tidur.
Setelah itu, sebuah cahaya jatuh di atas atap.
Peter Pan dan Tinker Bell telah kembali.
Peter Pan pelan-pelan membuka jendela.
Dan cepat cepat masuk ke rumah.
Tinker Bell mulai terbang ke atap sudut rumah, membuat kegaduhan dan menjatuhkan barang-barang.
Jangan berisik, mereka akan terbangun.
Tinker Bell membuka lemari pakaian di mana bayangan Peter Pan bersembunyi.
Dan Peter Pan menangkap bayangan itu.
Peter Pan berusaha untuk terus mengikat bayangannya, tapi gagal.
Tapi Wendy sudah terbangun dan memandang Peter Pan dengan terkejut.
Siapa kau? Apa yang kau lakukan di sini?
Aku Peter Pan. Aku berusaha untuk mengikat bayanganku.
Berikan padaku, akan aku coba.
Wendy mulai menjahitnya dengan jarum dan benang.
Saat Wendy sedang menjahit, Peter Pan menceritakan tentang Neverland.
Dia tinggal di Neverland bersama sang anak hilang. Dia kapten dari sang anak hilang.
Dia menceritakan tentang Wendy ke anak itu.
Tinkerbell merasa iri dengan keakraban tersebut.
Oh, wow, hidupmu penuh petualangan.
Apa kau mau ikut denganku?
Bolehkah? Bolehkah adik-adikku ikut juga?
Oh ya, kenapa tidak?
Kau dapat menjadi ibu dari anak laki-laki itu dan kau dapat mendongeng sebelum tidur ke mereka.
Selesai. Sekarang bayanganmu tidak akan lari lagi darimu. Aku akan membangunkan John dan Michael.
Terima kasih, Wendy.
Peter Pan memberikan leontin buah kenari kepada Wendy sebagai tanda terima kasih.
Wendy memperkenalkan John dan Michael kepada Peter Pan.
Kedua adiknya sangat senang bertemu dengan Peter Pan.
Ayo cepat, kita mulai terbang. Ini perjalanan yang panjang.
Tapi kami tidak bisa terbang.
Itu mudah. Kalian hanya perlu percaya dalam pikiran kalian dan sedikit serbuk ajaib. Kemari, Ting.
dengan sedikit malas tinker bell menerima buah kenari
Tinker Bell menaburkan mereka dengan serbuk ajaib.
Kalian siap untuk terbang?
Baiklah, ayo pergi.
Dan mereka memulai perjalanan mereka.
Di perjalanan mereka melewati jembatan London, menara jam, dan lalu mulai terbang di atas awan.
Saat pagi hari, dengan cahaya matahari mereka melihat bangunan terbesar di dunia.
Beberapa saat kemudian, mereka melihat Neverland dan mendarat di awan yang lembut untuk melihat pemandangan.
Wah, indah sekali.
Hei Peter, dari mana asap itu berasal?
Itu berasal dari perkemahan Indian Merah.
Dan kau harus berhati-hati dengan kapal Jolly Roger, di mana Kapten Hook dan para bajak laut tinggal.
Hook adalah bajak laut terkejam.
Tapi dia takut akan buaya.
Saat dulu aku bertarung dengan Hook, aku memotong tangannya dengan pedangku.
Buaya itu memakan tangan Hook dan menyukai rasanya.
Dan buaya itu mengikutinya untuk memakannya.
Buaya itu menelan jam tangannya.
Dan berbunyi tik tok tik tok tik tok dan memperingatkan Hook saat buaya itu ada di dekatnya.
Pada saat bersamaan, seorang bajak laut melihat mereka melalui teropong.
Aku melihat Peter Pan dengan teman-temannya.
Kapten Hook menuju dek dan mengambil teropong untuk melihatnya.
Tembak! Tembak! Tembak!
Kali ini aku tidak akan membiarkan dia hidup.
Hei, lihat, ada bola. Ayo kita bermain.
Itu bukan bola, itu bola meriam.
Bawa anak-anak ke tempat aman. Aku akan mengurus Hook.
Tinkerbell berpikir ide gila untuk menyingkirkan Wendy.
Wendy, kau diam di sini. Aku akan segera kembali.
Dia memegang tangan John dan Michael dan mendaratkan mereka di pinggir pantai.
Saat Wendy berusaha menghindari bola meriam di langit, Peter Pan langsung menuju ke kapal Kapten Hook.
Hook, kau ingin tanganmu yang lain dengan pengait?
Hook mengeluarkan senjatanya dan mulai menembaki Peter.
Peter menghindar semua tembakan seperti burung.
Tinkerbell memanggil sang anak hilang untuk meminta tolong.
Teman-teman, Peter memberitahuku untuk membunuh burung Wendy ini.
Kita harus menuruti perintah Peter. Bidik burung itu.
Semua menyiapkan panah dan membidik ke arah Wendy.
Wendy berusaha untuk mencari semua orang.
Peter Pan, John, Michael, Tinkerbell, di mana kalian semua?
Nips membidikan panahnya tepat ke arah dadanya Wendy, dan dia terjatuh di semak-semak.
Semua anak-anak hilang berlari untuk mencari burung itu bersama Tinkerbell.
Kau pengecut, Peter Pan. Datanglah ke pantai.
Peter Pan melompat ke tanah dengan pedangnya.
Mereka mulai berkelahi dengan pedang.
Suara jam mengalihkan Kapten Hook.
Dia kembali, dia kembali.
Buaya yang lapar datang ke sana untuk memburu Kapten Hook.
Kapten ketakutan dan berlari menuju kapalnya.
Lihat, dia seorang gadis.
Seorang gadis cantik.
Tinker, kenapa kau menyuruh kami untuk membunuhnya?
Peter Pan datang bersama dengan John dan Michael.
Apa yang terjadi padanya? Siapa yang menembakkan panah ini?
Tinker Bell terbang ke dalam pohon untuk bersembunyi.
Tinker memberitahu kami bahwa kau memerintahkan untuk membunuh dia. Dia seekor burung.
Tinker, di mana pun kau berada, tetaplah di sana, jangan pernah menemuiku lagi.
Oh, Wendy, apa yang terjadi padamu?
Peter Pan mencabut panah dari dadanya dan menyadari bahwa tidak ada darah di panah itu.
Panah itu mengenai liontin buah kenari yang dia berikan pada Wendy.
Wendy pelan-pelan membuka matanya.
Peter, aku mencari carimu.
Aku di sini bersamamu. Ayo masuk ke rumah.
Kenapa kau tidak mendongeng pada kami?
Ya, tentu saja.
Aku akan bercerita tentang Cinderella.
Keesokan harinya, mereka semua pergi untuk mengunjungi Laguna Putri Duyung.
Putri Duyung cantik adalah teman Peter Pan.
Tiba-tiba, anak laki-laki berteriak.
Bajak laut, bersembunyi!
Semua orang bersembunyi di belakang batu.
Peter dan Wendy dapat melihat bahwa bajak laut itu telah mengikat Tigress Lily, sang putri Indian.
Bajak laut itu telah meninggalkannya di batu laguna.
Oh tidak, Tigris Lily, aku harus menyelamatkannya.
Peter menirukan suara kapten.
Tapi, Kapten, kau memerintah kami untuk membawanya ke sini.
Bebaskan dia, bodoh. Ini strategi baruku untuk menangkap Peter Pan.
Kapten. Bajak laut membebaskan.
saat kapten hook mengetahui apa yang terjadi dia berkata
saya tidak akan menangkapmu
saya tidak akan menangkapmu
Saat Kapten Hook mengetahui apa yang terjadi, dia tahu Peter telah memperdaya bajak lautnya.
Hook menjadi sangat marah.
Sudah cukup. Akan kuberi Peter Pan pelajaran. Aku akan datang padamu, Peter Pan.
Malam itu, Wendy bercerita pada anak laki-laki tentang tiga orang anak yang meninggalkan orang tuanya untuk pergi ke Neverland.
Ibu dan ayah sangat merindukan mereka. Anak-anak itu menyukai Neverland, tapi mereka tidak melupakan rumah mereka.
Bukankah ini seperti cerita kita?
Oh iya, ini semua tentang kita.
Terkadang orang tua melupakan anak-anaknya, anak-anak lain mengambil tempat mereka.
Orang tua kami pasti sedang menunggu kami. Kami harus pulang sekarang. Kami akan pergi besok pagi.
Tapi siapa yang akan mendongeng pada kami?
Kenapa kalian tidak ikut saja dengan kami? Kalian bisa tinggal bersama kami.
Yeay, aku senang sekali mempunyai keluarga. Hore!
Peter.
Apa kau akan ikut bersama kami?
Kalian semua akan segera dewasa. Aku ingin tetap anak kecil. Aku tidak mau hidup di mana orang tua menyuruhku untuk melakukan sesuatu.
Peter Pan merasa sedih karena teman-temannya akan pergi esok hari dan dia akan kesepian.
Pagi harinya, anak-anak itu meninggalkan rumah. Peter tidak keluar untuk melihat mereka pergi. Bajak lautnya Kapten Hook sedang bersembunyi dengan dekat.
Mereka menangkap semua anak, mengikat mereka, dan membawa mereka ke kapal bajak laut.
Tinker Bell melihat mereka dari atas pohon.
Ya Tuhan, di mana Peter Pan? Aku harus memberitahu dia. Peter, Peter, kau di mana, Peter?
Apa yang terjadi, Tinker?
Ayo pergi, menyelamatkan teman kita. Bajak laut menangkapnya.
Oh, oke, ayo kita pergi dan berikan Kapten Hook pada sang buaya.
Di atas kapal bajak laut, semua anak diikat.
Kalian santapan sempurna untuk buaya, dan dia akan mengampuniku selamanya.
Aku mendapatkanmu, Hook.
Kapten Hook mulai berkelahi dengan Peter Pan. Peter menusuknya dengan pedang, dan Hook jatuh ke laut.
Buaya menelan Kapten Hook, dan itulah akhir dari hidup Kapten Hook.
Tinkerbell membebaskan semua anak-anak. Mereka semua menemui Peter Pan.
kau hebat sekali
Kau hebat sekali, Peter. Seperti pahlawan dalam dongeng. Sekarang aku akan mendongengkan ceritamu ke semua anak-anak.
Itu sebuah kehormatan. Ayo, bersiaplah untuk pergi. Atau kau sudah berubah pikiran?
Peter, aku mohon ikutlah dengan kami.
Aku Peter Pan yang tidak tumbuh dewasa. Aku akan menemani kalian sampai rumah.
Mereka semua pergi ke London.
Orang tua Wendy sangat bahagia bertemu dengan anak-anaknya kembali.
Tuan dan Nyonya Darling memeluk Wendy, John, dan Michael.
Aku tahu kalian pasti akan kembali.
Aku sangat merindukan kalian, anak-anakku.
Siapa anak-anak ini, Wendy? Mereka anak-anak hilang, Bu.
Tootles, Nips, Slidey, Curly, dan si kembar. Mereka datang dari Neverland untuk tinggal bersama kita. Bolehkah mereka tinggal di sini?
Ya, tentu saja.
Woohoo!
Peter Pan terbang di luar jendela.
Peter, apa kau mau memikirkan kembali keputusanmu?
Aku akan tinggal di Neverland, di mana aku tidak tumbuh dewasa.
Sampai jumpa, Peter. Kami akan merindukanmu.
Sampai jumpa, Wendy. Sampai jumpa, teman-teman. Jangan lupakan aku.
Peter Pan dan Tinker Bell melambaikan tangan dan terbang kembali menuju Neverland.